Masih bersama kami di Good Morning.
Presiden Joko Widodo membandingkan kondisi ekonomi global.
Yang sedang terjadi saat ini dengan film Marvel berjudul Infinity War.
Pasti Anda ingat ya, meski sedang menuju perang,
Namun Presiden Jokowi dan teman-teman Avengers-nya mengaku siap mengalahkan Thanos.
Penjahat di Marvel Universe yang akan menghapus setengah populasi dunia.
Happening in the world economy today is that we are heading toward infinite.
War. Not since the Great Depression of the 1930s have trade war.
Erupted with the intensity that they have today.
But rest assured, I and my fellow Avengers stand ready.
Ready to prevent Thanos. From wiping out half the world population.
Infinity Wars atau Perang Tak Terbatas.
Itulah sebutan Presiden Joko Widodo untuk kondisi ekonomi global.
Yang sedang terjadi saat ini.
Sebutan tersebut terinspirasi dari film superhero dari Marvel dengan judul yang sama.
Dalam pidato sambutannya di hadapan World Economic Forum 2018 di Hanoi, Vietnam,
Presiden Joko Widodo juga menyebut ia dan teman-teman Avengers-nya siap mencegah Thanos.
Thanos merupakan sosok penjahat dalam Marvel Universe.
Sosok ini hadir dalam film Infinity War dan bertarung.
Dengan para superhero yang tergabung dalam Avengers.
Diceritakan bahwa Thanos ingin menghapus populasi dunia.
Jokowi menyebut asumsi Thanos mengenai sumber daya untuk manusia terbatas.
Sehingga populasinya perlu dikurangi itu salah.
Dikutip dari detik.com, Jokowi berpendapat.
Sesungguhnya sumber daya untuk umat manusia tidak terbatas.
Seperti perkembangan teknologi telah meningkatkan efisiensi.

menurutnya kini saja sumber daya untuk manusia tidak terbatas

Kini saatnya peningkatan ekonomi didorong bukan lagi dari sumber daya alam,
Melainkan sumber daya manusia yang tidak terbatas.